Bapak sangat berterima kasih kepada kalian berdua.
Karena telah menolong Bapak.
Kalau Bapak sendirian, Bapak nggak tahu harus ngapain.
Hah, Bapak bisa aja, itu cuma kebetulan kok, Pak.
Ndak ada kebetulan itu, nah.
Sejujurnya, Bapak ingin agar cucu Bapak mempunyai sifat seperti kalian.
Kalau boleh saya tahu, siapa ya anak yang tadi Ibu bicarakan?
Itu anak tunggal kami.
Dia ada di mana sekarang, Pak? Kerja apaan?
Dia tinggal di Jakarta.
Dan dia seorang pengusaha yang sukses.
Terus dia nggak pernah pulang kemari lagi?
Sejak usahanya maju.
Handoyo tidak pernah menjenguk kami lagi di sini.
Bahkan berkirim berita pun sama sekali enggak.
Kayak nama temennya papa ya.
Iya, kayak temennya papa ini.
Sebentar lagi saya jalan.
Papa mau ke puncak ya.
Kok tiba-tiba sih, Pak?
Iya, Papa ada pertemuan dengan klien baru di sana.
Uang saku aku kok belum ditransfer sih?

Kartu kredit aku belum dibayar.
Udah jatuh tempo lagi, Pa.
Orang banknya udah telepon dari kemarin.
Papa lupa, Ki. Nanti Papa transfer di jalan ya.
Oke deh, Papa ganteng banget deh pokoknya hari ini. Yes.
Yaudah, mah, aku jalan, mah.
Sekalian ya, Pa, Mama pamit.
Mama mau lihat pameran busana santai sama teman-teman.
Ki, Mama tinggal dulu ya.
Jangan lupa jam 3 pas, oke?
Jangan lupa hubungin Dodi.
Emangnya Bapak nggak pernah nemuin anak Bapak di Jakarta?
Alamat Handoyo di Jakarta, Bapak nggak tahu.
Dia juga sudah melupakan kami di sini.
Sepertinya dia sudah tidak ingat kami lagi.
Terus Bapak kalau tahu kabarnya Pak Handoyo itu dari siapa, dari mana, Pak?
Ya, sebagai pengusaha yang sukses, Handoyo itu sering masuk TV dan koran.
Setiap Handoyo masuk koran, ibu selalu menyuruh bapak untuk membelinya.
Oh ya, tunggu sebentar ya.
Nah, ini Handoyo anak kami.
Ini sih rekanan.
Bisnis papa kita berdua.
Malah anaknya teman baik saya, Pak, si Ricky.
Lah, tumben si Dimas telepon gue. Ada apa ya?
Nah, jangan-jangan si Dimas kangen kali sama Loki.
Ah, lu bisa aja.
Lu udah nyampe Jogja?
Ki, lo tau gak sekarang gue ada di mana?
Lah, gue mana tahu, dodol.
Gue ada di rumah kakek lu, Pak Priyatna.
Hah? Kakek gue?
Kakek gue tuh udah gak ada.
Lu salah orang kali. Loh.
Kok salah? Gue gak salah, Ki.
Ah, udahlah, ntar lu telepon lagi aja, kakek gue udah gak ada kali ya.
Gue lagi sibuk nih ya. Ya, ya.
Masa gue salah?
Tahu tuh kah, si Diki masih belum insaf juga.
Bu.
Bu, ibu, ibu.
Kamu kenapa, Bu?
Pak, badannya panas banget, Pak. Kita bawa aja ke kantor.
Pak, gimana ini, Pak?
badan ibu panas banget pak
aduh gue juga nggak tahu dim nggak tahu dim nggak tahu dim
Kamu kenapa, Bu? Kenapa?
Bapak nggak punya uang untuk kamu berobat.
Maafin Bapak, Bu.
Bu, sadar, Bu.
Gue mau ngasih tahu sama lo kalau nenek lo lagi sakit keras.
Dia sakit karena dia kangen sama bokap lo.
Gue udah bilang kakek nenek sama gue tuh udah gak ada, tau gak?
Lu masih ngotot juga sih.
Jadi lu gak mau ngakuin bapak dan ibu Priyatno itu kakek dan nenek lu?
Itu bukan urusan.
Urusan lu.
Sebaiknya lo urus sendiri urusan lo.
Lu tuh sama aja sama bapak lu.
Sama-sama bukan anak yang berbakti.
Sek. Ayo cabut yuk. Iya.
Lu jangan emosi kayak begitu, Din.
Lo harus pintar-pintar cari celah dong supaya ngomong sama si Ricky-nya.
Anak sama bapak tuh sama aja nggak punya perasaan.
Udah, lu jangan emosi ya.
Gue mau cari dokter dulu ya.
Nak Dimas, Nak Raka.
Tolong jagain ibu sebentar ya.
Loh, emangnya Bapak mau ke mana?
Bapak mau pergi sebentar, nggak jauh kok.
Pak, kata dokter tadi gimana, Pak?
Sudah ya nak, Bapak pergi dulu.
Dalam dulu ya.
Beri hamba petunjukmu atas apa yang hamba hadapi ini, ya Allah.
Hamba bingung harus berbuat apa.
Tapi hamba tidak bisa membawanya ke rumah sakit, ya Allah.
Pak, sebaiknya ibu kita bawa ke rumah sakit, Pak.
Uang Bapak nggak cukup, Nak.
Masalah biaya, Bapak tenang aja.
Yang penting ibu harus ditolong dulu.
Sudah, Bapak ikut saya ya. Ayo, Pak.
Ada apa sih?
Mbah sakit, Mbah.
Mbak sakit. Kata siapa kamu?
Mama tahu Dimas nggak?
Anaknya Om Sofian, temennya papa itu.
Mereka tahu dari mana?
Jadi mereka sekarang lagi di rumah Mbah.
Berarti Mama harus kasih tahu hal ini sama Papa.
Aku juga gak mau direcokin dengan masalah gak penting kayak gini, mah.
Bapak sangat berterima kasih kepada kalian berdua.
Karena telah menolong Bapak.
Kalau Bapak sendirian, Bapak nggak tahu harus ngapain.
Hah, Bapak bisa aja, itu cuma kebetulan kok, Pak.
Ndak ada kebetulan itu nah.
Sejujurnya, Bapak ingin agar cucu Bapak mempunyai sifat seperti kalian.
Zaman sekarang itu sudah susah mencari pemuda-pemuda yang berhati emas seperti kalian.
Karena kan sesama manusia itu kita harus saling menolong.
Bapak kangen sama sepeda Bapak ya?
Pak, gimana kalau sepeda Bapak itu kita ganti sama sepeda yang baru?
Yang model sekarang, Pak, yang trendy.
Oh iya bener Pak, diganti aja sama yang baru.
Nah, sepeda tua itu banyak menyimpan kenangan-kenangan.
Maksud Bapak kenangan Bapak sama Ibu.
Sepeda itu telah menemani hari-hari Handoyo menimba ilmu.
Handoyo, kamu nanti sekolah belajar yang bener ya.
Nanti kamu harus mengerti pelajaran apa yang diajarin guru kamu ya.
Nah, nanti siang Bapak jemput lagi.
Eh, Bapak udah sampai.
Gimana pelajaran kamu hari ini, Nak?
Semua tugas bisa selesaikan, Pak. Malahan saya dapat nilai tertinggi.
Kamu itu memang anak bapak yang paling baik dan paling pinter.
Kamu kelihatannya kok senang sekali. Ada apa sih? Oh iya, Pak. Saya dicalonin jadi pengurus senat, Pak. Wah, itu baru nama.
Handoyo, Pak.
Kamu pasti sudah lapar ya, Yop?
Masuk yuk, Ibu sudah masak makanan kesukaan kamu.
Sepeda yang diambil oleh Bupati itu.
Adalah saksi perjuangan menghantarkan Handoyo.
Seandainya sepeda itu bisa bicara.
Dia bisa mengungkapkan peristiwa-peristiwa.
Saat dia mengantar Handoyo ke sekolah.
Bahkan saat saya ke sana kemari mencari uang untuk biaya sekolah Handoyo.